Rasa ini tiba-tiba ada.
Wah, kok pintunya belum dibuka sih?
Di luar tuh banyak angin ya, jadi gue bukanya nanti aja deh, ya.
Lo kenapa? Lo gak suka, hah? Tawa gelap. Berbalik jadi cinta sama
Maaf kalau saya ganggu, Pak.
Sekarang ada kekacauan di hotel, Pak.
Semua lampu di hotel mati, Pak.
Dan semua tamu lagi ngeluh sekarang.
Hah? Kok bisa sih, Fit?
Ada generator set kan?
Itu dia masalahnya, Pak.
Dan semua tamu komplain dan lagi rusuh sekarang, Pak.
Tolong kamu urus masalah di hotel dulu.
Saya sangat menyesal.
Karena saya nggak bisa ikut acara ini sampai selesai.
Saya benar-benar penting banget.
Dan ada urusan yang urgent yang harus saya selesain.
Sekali lagi saya berterima kasih sama kalian semua untuk waktunya.
Mentang-mentang si Tristan bilang dia fans berat kamu.
Bukan berarti dia jatuh cinta ya sama kamu ya.
Kalaupun dia juga cinta sama aku,
Aku gak tertarik kok sama dia.
Jadi ibu sama Maudi tenang aja, oke?
Mami harus melakukan sesuatu ini.
Kamu harus pakai otak kamu sendiri.
Aku gak ngerti deh, Mi.
Maksud Mami itu apa sih?
Mami harus menjauh, Maudy, dari kamu.
Kamu harus berjalan sendiri dulu sementara.
Itu yang harus kamu lakuin.
Tapi masalahnya, Maudi,
Kamu bisa dipercaya nggak?
Sanggup nggak kamu melakukan ini?
Mami nggak usah khawatir.
Mami harus percaya sama aku.
Karena mereka berusaha.
Ku
Luka.
Jalan ini. Saat.
Kau.
Tadi.
Sini.
Sukses dari mana?
Kamu tau gak sih?
Ternyata yang bikin acaranya itu.
Dan dia tuh udah ngatur semuanya.
Dan dia bilang itu penghargaan apa.
Nggak tahu.
Dia ngundang semua pegawai-pegawai kafe aku.
Buat datang ke acara itu.
Dan yang lebih parahnya lagi,
Kamu tau gak sih?
Dia ngomong di depan semua orang.
Kalau dia itu ngefans sama aku.
Terus dia bilang kalau aku itu.
Aset yang bagus buat kafe.
Karena aku bukan cuma bisa nyanyi.
Tapi aku juga bisa masak.
Gak ada gunanya.
Nggak penting, ya kan?
Kayaknya dari tadi obrolannya Tristan doang ya.
Kenapa dia aneh banget?

Think about the time. You down with the posse. Word.
Kira-kira perempuan kayak Tasya tuh sukanya apa sih, Fit? Apa ya, Pak?
Semoga aja kamu suka bunganya.
Itu ucapan aku sebagai tanda permintaan maaf.
Pintunya belum dibuka sih?
Di luar tuh banyak angin ya, jadi gue bukanya nanti aja deh.
Lo gak suka, hah?
Candy, pasti dia udah gak marah.
Dari tadi handphone bunyi terus, kok nggak diangkat sih?
Hei, telepon kamu bunyi terus nih.
Udah, biarin aja, biarin.
Kok tumben? Kamu nggak mau terima telepon dari Tasya?
Ya tahu dari Tasya. Bukan gua mau angkat, Pak.
Tenang aja, ini salah satu taktik gue.
Kayak main catur, ada maju, mundur, maju, mundur.
Randi kenapa sih?
Teleponnya nggak diangkat-angkat.
Jangan-jangan ngambek lagi dia.
Kenapa dia mesti marah?
Tristan, aku maaf ya.
dia bisa lihat
Sebenarnya aku